Badan Narkotika Nasional telah melakukan uji laboratorium barang bukti 105 kg narkotika jenis sabu-sabu dan 30 ribu butir pil ekstasi.
Milik mantan anggota DPRD Langkat, Sumatera Utara Ibrahim Hasan alias Hongkong.
Selain jenis Blue Ice, pada sabu-sabu hasil laboratorium BNN juga mendapati kandungan zat vantilon dicampur dengan kafein pada 30.000 pil ekstasi milik mantan politikus Partai Nasdem itu.
Penggunaan zat ini menimbulkan efek euforia yang sangat berlebihan dan sangat berbahaya bagi tubuh.
Selain bisa menimbulkan paranoid yang cukup tinggi, zat berbahaya ini bisa menyebabkan kematian jika dikonsumsi dengan dosis yang banyak.
Dari 105 kg sabu ini ternyata 1 kg atau satu bungkus ada jenis sabu yang sangat jarang ditemukan di Indonesia.
Saya sebutkan sangat jarang karena memang ini baru beberapa kali kita temukan, yaitu sabu yang disebut dengan blue ice.
Nah, blue ice ini adalah kualitas sabu yang
Nah, itu prosesnya biasanya dilakukan berkali-kali.
Bahannya sama semua, tetapi kalau misalnya kita memasak, sekali masak itu sudah jadi, tetapi ini dimasak berulang-ulang sampai 3 kali.